Tarko, warga desa Karangnangka, Kecamatan Kedung Banteng, Banyumas, Jawa Tengah ini menawarkan
Diri sebagai relawan pengantar pasien COVID-19 sejak pemberlakuan PPKM. Selama masa pandemi,
Sekolah libur. Terlebih setelah pemberlakuan PPKM, Tarko semakin sulit mendapatkan penumpang.
Angkot Tarko kemudian digunakan untuk mengangkut pasien yang positif COVID-19.
Tempat karantina atau ke rumah sakit. Daripada saya memanasin mobil, harus dipanasin, ngeluarin.
Bensin sendiri, cari penumpang juga nggak dapet. Saya tawarin kalau misalkan pakai angkot itu.
Angkutannya gimana, Mas? Ternyata dari pihak COVID Desa Karangnangka itu responnya bagus. Ya udah.
Kalau memang bisa dipakai.
Nanti sekalian yang bawa itu saya. Saya nggak usah dibayar lah, saya cukup ini. Yang penting mobil bisa.
Dipanasin bisa jalan. Untuk menjadi sopir pengangkut pasien COVID-19, Tarko awalnya merasa khawatir.
Setelah dibekali alat pelindung diri lengkap dan cairan disinfektan, Tarko merasa lebih aman. Namun,
Istrinya yang memiliki komorbid membuat Tarko semakin berhati-hati. Usai mengantar pasien positif.
covid sembilan belas tarko memastikan dirinya untuk berjalan dengan baik dan tidak akan terlalu berpengaruh dengan
Apalagi istri saya itu punya penyakit pendamping, jadi kekhawatiran itu aja udah.
Tapi insya Allah lah, saya bawa seperti itu dengan prokes yang saya pikir udah memadai. Kemudian.
Saya kalau habis bawa kayak gitu, ini mobil semuanya disemprot, dicuci.
Saya juga mandi di cucian sekalian, insya Allah aman. Tidak hanya untuk pasien yang positif COVID-19,
Tarko juga mengantar warga desa yang hendak swab atau vaksin di puskesmas. Ketua Relawan COVID-19.
Desa Wasis Wardana menyampaikan, selain dibekali pengetahuan juga dilengkapi dengan alat pelindung.
Diri, Tarko juga diberi biaya operasional Rp50.000 untuk BBM dan Rp20.000 untuk mencuci dan sterilisasi angkotnya.
Support yang kami berikan untuk Mas Tarko yaitu kalau dari sisi pengetahuannya ya kita
Memberikan pembekalan yang sama seperti ke Ibu Nakes dadakan pada waktu itu. Terus kalau dari
Sisi peralatan, kami membekali Mas Tarko dengan APD yang lengkap, alat pengaman diri yang lengkap, dan
Juga desinfektan, karena kami juga ingin mengedukasi juga ke masyarakat bahwa mobil ini aman ketika
Kita menjalankan prokes dengan baik dan salah satunya juga dibersihkan itu mobil dengan desinfektan itu, Mas, sehingga.
Masyarakat pun akhirnya percaya, nggak takut juga untuk naik mobil Mas Tarko ini.
Tarko pun berharap PPKM segera selesai dan aktivitas warga kembali normal sehingga ia
Dapat menjalankan angkotnya untuk mencari nafkah. Robi Sofyan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.